Wakil Ketua Umum PAN Yandri Susanto optimistis Erick Thohir akan tetap menjadi nama potensial yang dipertimbangkan secara serius oleh Prabowo Subianto dan Muhaimin Iskandar.
Hal ini disampaikan Yandri menanggapi pernyataan Ketua DPP PKB Daniel Johan yang menyebut bahwa tidak ada pembicaraan nama Erick Thohir dalam pertemuan Gerindra dan PKB.
Meski pertemuan Prabowo dan Mohaimin pada Minggu sore memunculkan kesepakatan bahwa penentuan nama cawapres diberikan kepada Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
PAN tetap optimistis Erick Thohir akan dipertimbangkan secara serius oleh Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Pasalnya, menurut Yandri, Erick Thohir telah memberikan dampak positif bagi kemajuan bangsa sebagai Ketua Umum PSSI dan Menteri BUMN.
Karena Pak Prabowo pasti mau menang ya. Hitungan menang itu nanti bagaimana, saya kira itu masih diskusi yang lumayan harus serius.
Bukan persoalan maju atau nggak maju, tapi posisi menang itu penting.
Dan sampai hari ini menurut saya kami menawarkan Erick Thohir itu bukan kaleng-kaleng.
Karena dari sisi elektabilitas, kemudian dari sisi performan dan lain sebagainya tidak layak untuk diperhitungkan.
Oleh karena itu bukan hanya ke Prabowo kami tawarkan, tapi juga kepada Ganjar.